Indonesia mempersembahkan CT Arsa Charity Fun Run 2023. Ikuti Fun Run 5 km dan Race Run 10 km dengan hadiah dan door prize ratusan juta rupiah.